Cuaca buruk di perairan selatan Jawa menyebabkan gelombang tinggi dan banjir.
Di kawasan wisata Pantai Pangandaran Selasa pagi 30 Agustus 2022.
Akibatnya, sejumlah fasilitas wisata mengalami kerusakan.
Bahkan satu jembatan penyeberangan hanyut terbawa banjir.
Sementara menurut Kaspol Airut Kabupaten Pangandaran,
Gelombang tinggi di perairan Laut Selatan Jawa ini.
Diakibatkan adanya perubahan angin sesuai dengan perakiraan cuaca dari BMKG.
Kondisi ini akan terjadi hingga beberapa hari ke depan.
Terjadi gelombang pasang atau rob yang cukup tinggi di perairan pantai barat Pangandaran.
Kami pantau di pelabuhan ini juga terdapat kenaikan gelombang atau rob.
Demikian juga di beberapa tempat lain seperti di Pantai Patuhiu.
Kemudian pantai barat Pangandaran.
Petugas mengimbau kepada wisatawan untuk tidak dulu beraktivitas di pantai.
Dan untuk para nelayan senantiasa berhati-hati jika terpaksa harus melaut. Banjir laut. Oh, saat ini.
Di Kebumen, Jawa Tengah, ratusan lapak pedagang di Pantai Suwuk porak-poranda.
Akibat diterjang ombak tinggi pada Selasa pagi.
Sejak sepekan terakhir, kondisi gelombang di sepanjang bibir pantai Kebumen memang cukup tinggi.
Namun momen kali ini merupakan gelombang tertinggi.
Sejak sepekan terakhir.
Hingga Selasa sore, sejumlah pedagang bersama TNI Polri dan relawan gabungan.
Masih melakukan pembersihan puing-puing bangunan dan memungut barang yang masih bisa dipakai.
Awalnya seperti apa?
Awalnya yang penting pagi kan ombak paling besar.
Mengenai warung-warung ya Pak?
Akibat kejadian ini, ratusan pedagang diperkirakan mengalami kerugian hingga

Ada.
Mengalami mati mesin saat cuaca buruk.
Kapal motor milik nelayan Pelabuhan Ratu terbalik dan tenggelam.
Beruntung dua awak kapal motor bernama Amin dan Iwan berhasil menyelamatkan diri dengan cara berenang ke tepi pantai.
Warga sekitar yang berada di lokasi langsung mengevakuasi kedua nelayan ke Puskesmas Binuangeun.
Untuk mendapatkan pertolongan.
ketika berada di lokasi

Satu nelayan lainnya hilang dan masih dalam proses pencarian.

Indonesia.